Dia rajin melakukan pekerjaannya. Dan setelah memenuhi kebutuhan dasarnya.
Ia akan membeli kain untuk membuat topi untuk dijual pada hari berikutnya.
Tony mendapatkan penghasilan dari hari ke hari dan itulah sebabnya dia tidak pernah berhenti bekerja.
Namun, meskipun kesulitan dan penghasilan yang sangat kecil.
Tony adalah penjual topi yang bahagia.
Dan itu semua karena dia mencintai apa yang dia lakukan.
Dia akan selalu datang dengan ide ide hebat untuk membuat topi yang luar biasa.
Dia sangat kreatif.
Dan memberikan yang terbaik ketika dia membuat topinya.
Sedikit lebih jauh dari kota tempat tinggal Tony.
Ada hutan kecil.
Itu adalah hutan kecil yang indah dengan banyak bunga dan buah buahan segar.
Hutan itu tepat di tengah-tengah dua desa.
Orang sering harus menyeberangi hutan itu untuk pergi ke desa yang lain.
Meskipun itu adalah hutan yang indah.
Ada satu hal yang mengganggu semua orang.
Monyet-monyet dari pohon yang besar.
Mereka akan mengganggu semua orang yang lewat.
Dan mencuri apa pun yang manusia bawa melalui hutan.
Penduduk desa mencoba segala yang mereka bisa lakukan untuk berurusan dengan monyet.
Tapi akhirnya semua orang menyerah berpikir bahwa itu adalah hutan.
Kau tidak mungkin membawa hewan keluar dari hutan.
Itu rumah mereka.
Monyet-monyet itu banyak yang nakal.
Mereka akan mencuri apa pun yang dibawa oleh orang yang lewat.
Dan sering menirukan suara orang-orang itu dan menertawakannya.
Itu adalah payungku.
Berikan kembali padaku, cepat.
Orang-orang akan melawan, tapi pada akhirnya menyerah.
Mereka tidak berdaya.
Beberapa hari kemudian, Tony mengunjungi desa untuk menjual topinya.
Dia membawa semua jenis topi.
Polos, berwarna cerah, polkadot, bergaris-garis.
Tidak ada topi bermotif tunggal yang bisa dipikirkan siapa pun yang tidak ada dalam keranjang Tony.
Beli sebanyak yang kau inginkan dan kau tidak akan pernah memiliki topi yang cukup.
Merah, abu-abu, dan biru.
Kenakan warna apa saja dan terlihat baru.
Para penduduk desa keluar dari rumah mereka ketika mereka mendengar suara Tony.
Penduduk desa tidak pernah melihat topi yang begitu indah sebelumnya.
Oh, topi ini sangat lembut.
Mereka sangat bagus.
Ibu, apakah aku bisa memilikinya?
Ini sangat lembut.
Aku tidak bisa berhenti menyentuh topi ini.
Dan memang benar, banyak topi Tony terbuat dari sutra.
Memang jarang topi yang terbuat dari sutra.
Tetapi yang ini sangat cantik dan lembut sehingga tidak ada yang bisa menolaknya.
Banyak penduduk desa membeli banyak topi dari Tony.
Mereka juga menawarkan air dan makanan, tetapi dia menolak.
Oh, terima kasih banyak, tapi aku harus melanjutkan perjalananku.
Aku juga harus pergi ke desa tetangga.
Oh, tidakkah kau harus menyeberangi hutan untuk pergi ke desa tetangga?
Oh, baiklah, tutup keranjangmu dengan ketat saat kau melewatinya, oke?
Ada banyak monyet nakal yang mencuri apa pun yang kau bawa.
Oh, benarkah? Aku akan mengingat ini. Terima kasih atas sarannya.
Tony mengumpulkan semua uangnya yang diperolehnya dengan menjual topi dan berjalan pergi.
Dia memutuskan untuk menjelajahi desa sebelum menyeberangi hutan untuk pergi ke sisi lain.
Berkeliling sambil mengagumi keindahan.
Aku sangat lapar. Aku seharusnya makan saat penduduk desa tadi menawarkanku.
Aku tidak punya waktu untuk duduk dan makan sekarang. Aku harus pergi ke desa lain untuk menjual topi ini.
Sudahlah, aku akan mencari sesuatu dan memakannya begitu aku tiba di hutan.
Tony tahu betul bahwa dia harus menjual semua topinya kalau dia ingin menghasilkan cukup uang untuk hari itu.
Setelah berkeliling sebentar mencari makan.
Ia akhirnya menemukan sebuah kios yang menjual roti yang lezat.
Dia membeli dua dan menyimpannya di keranjangnya.
Tony berjalan untuk kembali ke desa dan mencapai hutan.
Pada saat dia mencapai hutan, dia sudah melupakan semua tentang monyet dan nasihat orang tua itu.
Dia berjalan melewati hutan sambil mengagumi bunga-bunga indah dan juga buah-buahan.
dia mengambil uang untuk mencari makanan
dia menemukan uang untuk mencari makanan

Duduk di bawah pohon dan membuka keranjangnya untuk mengeluarkan roti.
Dia memakan roti dan buah buahan dan memutuskan untuk beristirahat sebentar sebelum pergi ke desa yang lain.
Tony begitu lelah dan mengantuk sehingga dia lupa mengunci keranjangnya.
Waktu berlalu dan Tony masih tidur nyenyak.
Ketika dia mendengar sesuatu.
Suara apa itu? Siapa pun itu, diamlah.
Tetapi kebisingan terus berlanjut.
Akhirnya, Tony membuka mata dan melihat sekeliling.
Tidak ada seorang pun.
Dan kemudian dia mengintip ke dalam keranjangnya.
Tidak, di mana semua topi topiku?
Hanya ada satu topi tersisa di keranjang itu.
Tony panik dan mulai.
Menangis.
Seseorang mencuri semua topiku.
Apa yang harus kulakukan?
Dia kemudian menyadari bahwa suara itu tidak berhenti.
Ketika akhirnya dia melihat ke atas.
Dan di sanalah mereka.
Semua monyet duduk di cabang.
Masing-masing mengenakan topi milik Tony dan tertawa pada Tony.

Tidak, aku lupa apa yang dikatakan orang tua itu.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Topi ini adalah satu satunya sumber penghasilanku.
Jika aku tidak mendapatkan topi topi ini.
Maka aku tidak akan punya uang untuk membeli kain baru untuk besok.
Apa yang akan aku makan?
Bagaimana aku mendapatkan penghasilan?
Ah.
Berikan topiku sekarang.
berikan topiku sekarang
Cepat turun, sekarang.
cepat turun sekarang
Segera setelah monyet-monyet tersebut melompat di cabang pohon.
Beberapa buah beri jatuh ke tanah.
Ini membuat Tony berpikir.
ini membuat tony berpikir
Mereka adalah monyet.
Tentu saja mereka meniruku.
Mereka bersenang-senang menonton aku frustasi.
Aku akan menggunakannya untuk melawan mereka.
Tony secara dramatis jatuh ke tanah.
Untuk menunjukkan bahwa dia frustasi.
Dan bahwa dia telah menyerah.
Dia mulai menangis.
Terus menerus memperhatikan monyet monyet.
Dengan perlahan lahan memiringkan kepalanya.
Apa yang akan kulakukan sekarang?
Yang aku miliki adalah topi terakhir ini.
Kurasa aku harus senang dengan ini.
Tony meletakkan topi di kepalanya dan berdiri.
Dia mendongak dalam kemarahan.
Aku akan memberi kalian pelajaran suatu hari nanti.
Dia melemparkan topinya.
Dan dengan satu gerakan cepat.
Dia melemparkan dengan kekuatan penuh ke tanah.
Meniru tindakan Tony tersebut.
Semua monyet-monyet itu melemparkan topinya ke tanah.
Tanpa membuang waktu lagi.
Tony mengumpulkan semua topi.
Memasukkannya ke dalam keranjang dan menguncinya.
Kalian monyet yang bodoh.
Baiklah, sampai jumpa.
Tony menyadari pentingnya untuk tetap tenang.
Ketika segalanya tidak berjalan seperti yang kau inginkan.
Jika dia tidak memperhatikan kelemahan monyet di tengah frustasinya.
Dia tidak akan mendapatkan semua topinya kembali.
Tony dengan senang hati bersiul keluar dari hutan.
Menjual topinya di desa lain.
Dan kembali ke rumah.